Informasi selanjutnya, sebuah truk krain yang hendak memasuki rest area mundur dan menabrak 5 kendaraan yang tengah parkir di bahu jalan rest area.
Satu orang pengendara mobil yang tengah istirahat di luar mobil tertabrak hingga tewas.
Truk kren bernomor polisi B9127TN yang melaju di Tol Cipularang dari arah Bandung menuju Jakarta mengalami kecelakaan di tempat peristirahatan kilometer 19.
Truk mengalami kerusakan rem sehingga meluncur tanpa kendali dan menabrak 5 mobil lain.
Naas, salah seorang penumpang tengah beristirahat di luar mobil terjepit hingga tewas dalam perjalanan ke rumah sakit.
Korban Indra Ridwan usia 44 tahun adalah warga Bekasi, Jawa Barat.
Sementara kernet krain yang mencoba menghentikan kendaraan mengalami patah kaki.
Dari kejadian itu ada korban yang meninggal dunia, yaitu satu orang.
Dari penumpang kendaraan Alphard meninggal dalam perjalanan menuju ke rumah sakit dan satu orang kenek dari kendaraan kren mengalami luka-luka.
Korban tewas merupakan penumpang mobil Alphard bernama Indra Ridwan, 44 tahun, warga Kota Harapan Indah, Desa Pejuang, Bekasi, Jawa Barat.
Rencananya korban tewas akan dibawa pulang ke rumah duka.
Sedangkan kernet crane masih dalam perawatan tim medis di Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Dian Firmansyah, Purwakarta.